Sakit, Tante. Tante sakit, sakit.
Disuruh kerja malah tidur.
Maaf Tante, saya ngantuk sekali.
Kalau tidur itu bukan di sini, sana di dalam.
Sekarang itu waktunya kerja.
Ayo cepetan kerja.
Nih, ini belanjaan buat hari ini.
aduh bangun bangun
Aku tak sendirian. Bangun.
aduh aku tak diri ya

Ainun pasti tidak akan kesepian.
Sabar ya.
Ainun jangan sedih.
Kan masih ada Tante Mariana.
Doraemon, kan ada om dan tante yang
Kamu yang sabar, kamu yang tabah.
Ainun, Ainun, kamu ikhlas, Ainun.
Semoga papa kamu diterima di sisi.
Kamu yang sabar, ikhlas. Oh iya.
Om juga ada hadiah baju buat ayah kamu.
Yaudah deh, Om.
Ya udah, sekalian buat kenang-kenangan.
Bukan kamu aja yang kehilangan ayah kamu.
Om Iqbal juga.
Ayah kamu itu.
Udah seperti ayah om.
Sekarang kita tinggal meyakinkan si Indra.
Dan kalau urusan saya ini.
Terus gimana caranya kita yakinin si Rere?
Itu gampang. Jadi gini.
Kita harus terlihat bertanggung jawab mengurus Ainu.
Di depan si Indra supaya dia yakin.
Percaya sama kita.
Bener kamu, Mas.
Kita anggap aja Ainun itu kayak anak kita sendiri.
Berarti mulai malam ini.
Kita nggak perlu balik ke kontrakan.
Kita bisa tidur di sini.
Sabar ya, Dek.
Kamu yang tabah ya.
Gue permisi dulu ya.
Itu siapa sih, Om?
Itu teman Om juga, pelaut.
Ada yang lebih penting lagi.
Ainun dengerin Om ya.
Ainun tinggal di sini sendirian sama Om Iqbal.
Om Iqbal itu hanya saudara kamu.
Jadi kamu mau kan tinggal sama Om Iqbal?
Tinggal sama Iqbal di mana, Om?
Di rumah kamu, sayang.
Om Iqbal dan Tante Mariana kan belum punya rumah.
Kenapa Om nggak tinggal di rumah Ainun aja?
Om kan kerja di kapal.
Jadi keliling dunia.
Kalau misalnya Om kerja di sini,
Pasti Om mau nemenin kamu, sayang.
Ayah kamu kan nyuruh Om jadi pelaut yang hebat.
Om ingin buktikan kepada ayahmu.
Kalau Om jadi nakoda laut.
Jadi, Om gak bisa tinggal sama kamu.
Percaya deh sama Om.
Om Iqbal, Tante Mariana.
Itu pasti ngejagain kamu ya.
Saya dulu Mas ya.
Itu siapa sih, Om?
Sama teman Om juga, pelaut.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Iya, aku juga.
Bagaimana pecahannya kita buang aja?
Dan gak usah lapor ke ibu.
Lagi pula piringnya juga banyak kok.
Jadi nggak ketahuan.
Ide bagus tuh.
Nanti kalau misalnya ketahuan ibu,
Kita bisa dimarahin.
Dan gak dikasih makan.
aduh aduh aduh
Aduh, sakit Tante.
Disuruh kerja malah tidur.
Maaf Tante, saya ngantuk sekali.
Kalau tidur itu bukan di sini.
Sana di dalam.
Sekarang itu waktunya kerja.
Ayo cepetan kerja.
Ini belanjaan buat hari ini.
Cepetan kamu buatin tante sarapan ya.
Sekarang tante mau mandi dulu.
Ya, ingat ya.
Satu jam lagi sarapannya pokoknya udah harus selesai.
Tante mau makan, mau ke kantor.
Jangan lupa kamu, ngerti nggak?
Udah sana cepat masuk.
Pakai sosok dilihat-lihat lagi.
Kayak ngerti aja.
Udah sana masuk.
Awas ntar telur pecah.
Mentang-mentang gak ada kerjaan.
Bukannya bersih-bersih apa kek, bangun kek.
Kok kamu udah pulang sih, sayang?
Kirain kamu ke pasar.
Aku tadi niatnya cuma tidur-tiduran.
Taunya bablas tidur sayang.
Males banget sih.
Pantas untuk keponakan kamu.
Males sama kayak kamu.
Udah sana cepetan bangun.
Awasin tuh keponakan kamu masak.
Saya mau mandi nih sekarang.
Kalian mau menipu saya?
Awas kalau
Ainun, kamu udah buatkan kopi buat Paman.
Sekolah.
Kenapa kamu gak sekolah?
Bu Mariana, kenapa Ainun nggak sekolah?
Kan sekarang bukan musim liburan kan?
Sedang sakit. Kok dia disuruh kerja sih, Bu?
Kalau ibu-ibu nggak percaya,
Tanya aja langsung ke orangnya.
Lagian saya heran ya.
Kenapa sih ibu-ibu ini suka banget?
Ikut campur urusan rumah tangga orang lain?
Tante jalan dulu ya.
Ih, kok gitu sih?
Orang kita juga tanyanya baik-baik kok.
Kamu jangan mau ya kalau disuruh sama nenek sihir itu.
Kalau kamu ada apa-apa.
Bilang saja sama ibu ya.